Aku harus melawannya.
Aku harus melawan ketakutanku.
Ada yang bener-bener minta tolong deh.
Itu gara-gara acara TV yang nggak benar itu, dok.
Tapi sekarang harus mencari obat.
Ketakutannya Dimas, Pak.
Begini saja, Pak.
Seharusnya ada orang-orang.
Di luar orang tuanya Dimas.
Apa yang udah diyakinin.
Dimas sekarang ini, Pak.
Arwah sahabatnya sudah meninggal.
Dan itu semua tidak benar.
Kita harus bisa memberikan.
Bukti-bukti nyata di depan Dimas.
Dan ketakutannya Dimas harus dilawan, Pak.
Peran bapak dan ibu.
Sebagai orang tuanya.
Untuk memberikan semangat, kekuatan.
Dan melawan ketakutannya Dimas itu, Pak.
Iya, Dok. Dimas, coba lihat siapa nih yang datang.
Mas, hari ini Alif mau menginap di sini.
Besok kan libur.
Kita bisa main bareng dong ya?
Tos dulu dong.
Yaudah kalau gitu kalian berdua main aja di sini ya.
Pada mama mau keluar dulu.
Kita ngapain sih mau ke sini?
Aku cuma pengen buktiin doang kok sama
Kamu. Aduh, buktiin gimana? Ntar dulu. Ah, lihat tuh, ada bapak-bapak. Kita samperin yuk.
Jangan dong, Liv. Jangan. Aduh, ayo jangan penakut. Sini tangannya. Ayo. Ya, udah Liv, aku takut.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ada apa, Dek? Kita mau nanya, emang danau ini angker, Pak? Angker.
Gimana maksudnya? Itu loh Pak, dulu katanya danau ini ada penampakan gitu deh Pak, karena ada arwah.
Anak kecil yang dulu pernah tenggelam juga, Pak. Nggak tahu, denger-denger sih gitu. Bapak nggak.
Pernah lihat penampakan-penampakan yang model-model gitu. Bapak sering lewat sini?
Ya sering lah, tiap hari. Kan Bapak kerjanya nyari kayu bakar. Dan rumah Bapak juga dekat dari sini.
Bapak nggak pernah lihat apa-apa, Pak? Enggak. Kalau warga-warga lain? Enggak juga. Malah istri
Anak bapak nggak pernah lihat apa-apa. Dan anak bapak yang laki-laki kalau pulang kerja malam.
Lewat sini nggak ada apa-apa.
Tuh kan, Dim, benar apa kata aku. Udah, Pak, makasih ya, Pak. Sama-sama.
Iya, ada apa, Dek? Saya mau nanya, Pak. Iya, nanya apa? Danau ini sebenarnya angker.
Gak sih, Pak? Kata siapa angker? Di sini saya tiap hari mancing kok dapat ikan.
Kalau Bapak mancing gini, Bapak pernah lihat penampakan anak kecil gitu nggak, Pak?
Saya nggak pernah lihat penampakan di sini. Tuh kan Dim, aku bilang apa? Nggak ada yang namanya penampakan itu.
udah yuk pulang

iya sudah kurang lagi kak

Ada kan enggak.
Makasih ya, kamu udah nginep di sini dan menghibur Dimas.
Sama-sama, Tante.
Dim, aku pulang ya.
Iya, kapan-kapan aku nginep rumah kamu ya.
Hah? Serius, Dim?
Ya udah kalau gitu, Tante, aku pulang ya.
Dim. Assalamualaikum, Tante.
Eh.
Bengong sih?
Yuk.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Aku
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Aku
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Aku.
Aku
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Aku.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Enggak. Aku harus melawan ketakutanku.
Enggak, aku harus melawannya.
Aku harus melawan ketakutanku.
Aku harus. Tolong, tolong.
Sepertinya ada yang benar-benar minta tolong deh.
rian ya allah ibu iya
Ibu. Ibu. Rian.
Untung ada kamu, Nak. Terima kasih, Nak. Untung ada kamu.
Sama-sama, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Kalau nggak ada kamu, gimana nasib anak ibu?
Papa tuh bangga banget sama kamu, Dimas.
Iya loh, eh kamu tau gak?
Aksi kepahlawanan kamu itu bisa sampai-sampai disiarin di TV loh.
Dav, semoga kamu tenang dan bahagia di sana.
Aku gak akan pernah ngelupain kamu.
Baik.
Kenapa Tante minta maaf?
Dimas yang minta maaf.
Sekarang Tante sadar.
Apa yang terjadi sama Dava.
Semuanya kehendak Tuhan.
Maafin tante ya.
Nah, gitu deh ceritanya.
Tuh kan bener kataku.
Itu bukan arwah.
Tapi itu cuman hayalnya si Dimas.
Dia gak bisa ngelupain.
Iya, aku juga.
Harus saling menyayangi diri.
pada tempat tiga